4 dari 7 narapidana kasus pembunuhan Vina dan Eki dipindahkan sementara ke rumah tahanan kelas 1 Kebonwaru, Bandung, Jawa Barat.
Pemindahan 4 napi ini dilakukan guna kepentingan penyelidikan oleh Polda Jawa Barat.
Narapidana kasus pembunuhan Vina dan Eki dipindahkan ke Rutan Kebonwaru, Bandung pada Selasa 21 Mei lalu.
Mereka saat ini telah ditempatkan di sel karantina.
Napi tersebut akan ditahan di Rutan Kebonwaru hingga proses penyelidikan kasus selesai dilakukan.
Setelah itu keempatnya akan dikembalikan lagi ke Lapas Cirebon.
tidak menutup dokumen bisa pemeriksaan di rutan atau bisa dibon ke polda
Sampai saat ini kita belum terima, ya tidak menutup kemungkinan bisa pemeriksaan di rutan atau bisa dibon ke Polda. Berapa lama ini, Pak, di sini? Sampai selesai ya mungkin ya. Nanti akan dikembalikan lagi kalau sudah selesai.
Sebelumnya, 7 terpidana kasus pembunuhan Vina dan Eki ditahan di Lapas Kelas 1A Kesambi, Kota Cirebon sejak 2 Juni 2017.
Selama ditahan, ketujuh napi tersebut diakui berkelakuan baik.
Bahkan petugas mengusulkan perubahan pidana.
Dari hukuman seumur hidup menjadi hukuman 20 tahun.
Kini ketujuh terpidana dipinjam sementara oleh Polda Jawa Barat untuk pemeriksaan pendalaman kasus.
Ketujuh terpidana tersebut saat ini berada di tiga lapas berbeda.
Yakni Rutan Bandung, Lapas Narkotika Jelekong, dan Lapas Banceuy.
Warga binaan pemasyarakatan yang berkaitan dengan kasus ini semuanya berkelakuan baik.
Ikuti pembinaan di dalam lapas dengan baik.
Dan mereka juga pembinaan kepribadian, pembinaan kemandirian mereka ikuti dengan baik semuanya.
Tidak ada permasalahan dengan warga binaan, apalagi dengan petugas.